Informasi dari Telik Sandi. Ada.
Tiga orang Belanda.
Dikawal oleh serombongan serdadu kompeni.
Menuju ke arah keraton.
Kalau utusan dari keraton itu membawa titah langsung dari Gusti Kanjeng Sultan Agung.
Agar supaya kita segera merapat.
Kedatangan orang-orang Belanda itu.
Apa kamu membawa titah dari Gusti Sultan Agung?
Ada apa sih, Sir?
Enggak, aku ndak mau pipis.
Lah terus mau ngapain?
Aku lapar, Bara.
Aku ndak bisa tidur.
Perasaan baru aja kita makan malam.
Masa iya kamu udah lapar lagi sih, Sir?

Lebih panjang dan lebar.
Makanya aku cepet lapar.
Ah, itu mah bisa-bisanya.
Udah, aku ngantuk.
Eh, Bara.
Melihat temanmu ini kelaparan.
Bisa-bisa kita berdua dihukum.
Udah tenang aja.
Suara apaan tuh?
Ada suaranya.
Tapi ada orangnya.
Kenapa kalian teriak-teriak?
Dia terluka dalam.
Ayo, bawa dia ke balai pengobatan.
Ciri-ciri kematiannya sama dengan para warga yang mati secara misterius.
Seperti luka cekikan.
Apakah ada petunjuk lain?
Nyi Surti sempat melihat sosok perempuan aneh, Raden.
Menyeramkan dan bisa menghilang.
Apa mungkin dia bukan dari golongan manusia biasa?
Bisa jadi dia dari golongan setan atau jin.
Wallahualam, Raden. Semua kemungkinan bisa saja terjadi.
Ada utusan dari keraton.
Mohon menghadap, Gusti.

Kemarin, saya mendapatkan informasi dari Telik Sandi.
Ada tiga orang Belanda dikawal oleh serombongan serdadu kompeni menuju ke arah keraton.
Jadi, saya sangat yakin kalau utusan dari keraton itu membawa titah langsung dari Gusti Kanjeng Sultan Agung.
Agar supaya kita segera merapat.
Untuk membicarakan kedatangan orang-orang Belanda itu.
apa kamu membawa titah dari gusti sultan agung
Apa kamu membawa titah dari Gusti Sultan Agung?
hamba mengaturkan nahwolo gusti sultan agung ke hadapan kanjeng
Ngaturkan nawala Gusti Sultan Agung ke hadapan Kanjeng.

Dugaan Adi Tumenggung Surotani tepat.
Mari besok kita ke keraton.
Untuk menghadap Gusti Sultan Agung.
Kalian mau mendirikan gudang atau markas?
Memang kami punya pasukan.
Tapi itu hanya untuk menjaga barang-barang dagangan kami.
Ya, lebih dari itu.
Kalau begitu, kalian bisa menyewa gudang dari bangsa kami.
Tidak usah membuat sendiri.
Bukankah mempunyai itu jauh lebih baik dibandingkan harus menyewa?
Aku tidak mengizinkan kalian membangun loji.
Di pelabuhan Jepara atau
Wilayah mana pun di wilayahku.
Kalau kami ini punya loji.
Paduka Sultan akan mendapatkan keuntungan yang besar.
Karena kami bisa membeli hasil bumi dan hasil tambang negeri Tuan.
Maka dari itu,
Negeri Cuan dan juga rakyat Cuan akan menjadi makmur.
Bagaimana menurutmu, Ki Mandalaka?
Kita harus berhati-hati, Gusti.
Kita harus mempertimbangkan secara matang.
Untuk mengizinkan bangsa asing mendirikan loji di negeri kita.
Mereka memiliki pasukan yang kuat dan persenjataan yang lengkap.
Kita harus berhati-hati dengan bangsa yang satu ini.
Bagaimana menurut Adimas Pangeran Purbaya?
Hamba sependapat dengan Ki Mandarika.
Tumenggung Surotani.
Waspada demi keselamatan itu lebih baik.
Daripada nantinya menyesal di kemudian hari.
Aku belum bisa memutuskan.
Kalian untuk membangun loji di wilayah kami.
Tuan Paduka Sultan.
Misi kita gagal.
masih masih bisa bisa
dari tangga mnuki zamanku
Latihan yang semangat yo.